Tagar Indo XX1 sempat trending di Twitter.
Hal ini terkait rencana Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Memblokir situs film streaming ilegal tersebut.
Dalam situsnya, IndoXXI menyatakan akan menutup layanan mereka mulai 1 Januari 2025.
Penutupan ini sebagai bentuk dukungan mereka untuk industri kreatif tanah air.
IndoXXI merupakan salah satu situs streaming dan pengunduhan film yang populer.
Bagi pengguna internet tanah air.
Tak hanya film lawas, film yang masih tayang di bioskop juga bisa ditonton secara streaming tanpa bayar.
Indo XX1 bukan satu-satunya situs streaming film ilegal.
Dirjen Aplikasi Informatika Samuel Abriani Pangerapan menyebut.
Sejak Juli 2019, lebih dari 1.000 situs web pembajakan dan domain aplikasi ilegal.
Telah diblokir oleh Kemenkominfo.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Samuel menyebut
Kemenkominfo telah bekerja sama dengan Coalition Against Piracy dan Ditjen Haki Kemenkumham.
Untuk menegakkan haki dalam pembajakan film.
Menkominfo Johnny G. Plate menyebut
Tidak menutup kemungkinan pihaknya mengambil tindakan hukum.
Bila pemilik situs masih berani buka layanan streaming film ilegal.
Malah mengkritik balik pemerintah atas pemblokiran ini.
Bukan karena setuju akan pembajakan.
Namun warganet menyayangkan.
Pemerintah masih memblokir situs film streaming legal.
Selain itu, bioskop yang masih sulit dijangkau untuk warga yang tak tinggal di kota besar.
Juga dikeluhkan oleh warganet.
Tak heran situs streaming ilegal akhirnya dimanfaatkan untuk menonton film-film terbaru.
Berdasarkan survei YouGov,
Persen konsumen daring di Indonesia.
Situs IndoXXI Lite menjadi situs menonton film paling populer.
Yang digunakan oleh 35% pengguna.
Yosi Sesbadia, CNN Indonesia.
Ini lagi seru banget.
2 hari yang lalu jadi trending topic.
Sampai sekarang masih dibahas sama netizen di lini masa.
Nah, untuk membahasnya.
Bergabung bersama kami ada Roy Suryo.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Bang Roy, ini seru banget ya kalau ngebahas Indo XX1.
Dan juga banyak situs streaming lainnya.
Yang ternyata nih 63% konsumen online di Indonesia.
Mengunduh situs situs semacam ini.
Bang Roy kaget nggak dengan temuan ini?
Terus terang saya nggak kaget karena.
Karena memang orang kita.
Orang menyebutnya komunitas plus 62 ini.
Sebagaimana yang sudah saya tweet juga.
Itu kan memang hobi.
Untuk menyaksikan segala hal-hal yang sifatnya gratis.
Ya kan gitu.
Jadi apa pun berusaha nyari. Yang
Yang kalaupun nggak gratis pun sebenarnya.
Kalau mau, ini kan survei dari YouGov ya.
Kalau mau YouGov lebih jeli lagi.
Sebenarnya tidak hanya yang bersifat free semacam ini gitu ya.
Yang pakai nge-crack pun juga banyak gitu loh.
Artinya banyak juga di antara netizen itu yang.
Kemudian mengakses layar kaca 21.
Kemudian juga beberapa situs yang lain.
Ya, dia juga berusaha nge-crack beberapa yang ada proteksinya.
Dan ini yang berbahaya sebenarnya.
Karena sudah melanggar hak cipta mendownload.
Program-program yang atau film-film bajakan kayak gitu.
Ya, terus kemudian mereka menambah lagi dengan.
Mengcrack kalau ada situs-situs yang resmi.
Tapi artinya sekali lagi.
Saya dukung penuh ya.
Menkominfo sekarang, Pak Johnny Gerard Plate.
Yang akan menertibkan ini.
Karena memang ini memperburuk citra Indonesia di mata internasional.
Kalau melihat dukungan Bang Roy Suryo terhadap upaya dari pemerintah nih.
Untuk berusaha keras menutup pembajakan yang terjadi di Indonesia.
Tapi kalau kita ngelihat lagi nih.
Setiap ada penutupan.
Akan ada celah, akan ada peluang.
Selalu itu yang dilakukan.
Kayaknya susah banget untuk nutup-nutup celah yang kayak gini.
Kalau Bang Roy Suryo melihatnya dampak dari ini.
Nanti mungkin nggak sih menutup satu tumbuh seribu yang lainnya?
Ya, inilah pasti terjadi.
Jadi pasti terjadi.
Aparat tidak boleh kemudian lelah ya.
Atau Kominfo tidak boleh kemudian capek untuk mengejar kayak gini.
Karena pasti ada.
Caranya juga pasti selalu ada lah.
Misalnya tadi dikatakan Mbak Puspa betul.
Jadi hilang satu tumbuh 1000.
Karena pasti nanti akan ada lagi dengan nama lain.
Atau dengan cara lain ya.
Kayak misalnya dulu orang-orang sering.
Menggunakan ID dari negara kita.
Kemudian setelah itu mereka mencoba dengan menggunakan server di luar.
Dari tempat lain.
Dan yang ironis kan juga.
Dalam survei itu kan juga terungkap bahwa.
Yang pengakses paling banyak kan usianya 18 sampai dengan 24 tahun.
Jadi artinya ini anak muda milenial gitu ya, yang.
Tapi sekali lagi saya dukung kebijakan Pak Menteri ya.
Dan juga Pak Dirjen.
Artinya supaya tidak lelah mengejar ini.
Justru kalau saya saya tahu teman-teman di Kominfo itu gemar kok.
Artinya gemar untuk kemudian mengejar kayak gini.
Jadi jangan khawatir supaya tidak lelah itu.
Karena memang kerjaan teman-teman itu juga yang biasa ngoprek.
Pasti juga biasa juga nutup-nutup kayak gini.
Oke, kalau Bang Roy tadi menyebutkan pola perilakunya dengan mudah lah.
Bisa bisa dilakukan begitu.
Kayak ganti VPN.
Ganti alamat situs gitu ya.
Nah, sebetulnya sesulit apa sih?
Atau justru semudah itu untuk mengganti domain dari para pelaku bisnis ini?
Saya mengatakan meskipun ini mungkin tidak standar ya.
Tetapi sangat mudah sebenarnya untuk melakukan itu.
Karena hal semacam ini sebenarnya sudah berlangsung tidak hanya pada film online ya.
Tidak hanya audiovisual ya.
Tapi pada audio pun dulu kan sudah banyak sekali.
Kemudian situs-situs yang menyediakan musik-musik.
Nah, sekarang ada Spotify gitu ya.
Nah, makanya itu.
Jadi kalau itu kan tidak bayar pajak ya.
Jadi artinya kan harus kejar kayak.
Itu kemudian kan mau dikejar pajak.
Ini pun saya juga mendukung penuh ya.
Tidak adil gitu.
Mereka berbisnis di Indonesia.
Dan kemudian ya orang kita mengakses dan devisa kita lari keluar.
Tapi kemudian tidak ada.
Tax atau tidak ada pajak yang kemudian dikenakan ke mereka.
Kasihan orang-orang atau kasihan para sineas kita.
Kasihan para pemegang hak cipta dari atau hak siar dari film film ini.
Yang memang sudah berniat untuk memasarkan di Indonesia.
Dan kemudian dengan mudah di-download atau dibajak begitu saja.
Bang Roy, kalau kita berkaca dengan Spotify.
Spotify mungkin mudah banget diakses untuk teman teman atau masyarakat Indonesia.
Harganya pun masih dikatakan terjangkau begitu.
Tapi kalau untuk film ini.
To be honest ya.
Kalau Netflix kita kasih contoh.
Netflix harganya masih mungkin mahal untuk sebagian orang.
Dan aksesnya ada beberapa provider yang memblok Netflix ini.
Sedangkan nampaknya Netflix ini jadi perbincangan orang untuk harus nonton ini.
Sedangkan cuma ada di Netflix atau Amazon Prime lah.
Nah, ini gimana baiknya koordinasi antara pemerintah dan juga para penyedia provider ini?
Supaya win-win solution lah.
Apa yang ada, apa yang jadi perbincangan dan nggak harus nonton secara ilegal.
Meskipun tadi saya sebenarnya kurang sepakat ya.
Kalau dikatakan Spotify itu murah gitu ya.
Sebenarnya kelihatannya murah.
Kelihatannya lebih rendah harganya.
Tetapi banyak data kita.
Itu yang kemudian secara tidak disadari.
Itu kemudian diminta oleh yang bersangkutan.
Jadi artinya mengorbankan data kita.
Kadang-kadang kita masukkan user.
Kadang-kadang kita masukkan password kita.
Kan kadang-kadang mereka kemudian allow gitu.
Meminta kita meng-allow untuk kemudian mereka mengakses data kita.
Nah, ini yang repotnya ya.
Banyak sekali orang yang kemudian asal, ya saya sebut saja, asal yes, yes, yes, yes, yes gitu saja ketika ditanya.
Itu pokoknya diiyakan gitu.
Nah, untuk semata-mata mencari yang murah atau mencari yang
Ini yang lebih bahaya sebenarnya.
Jadi sekali lagi lebih baik memang harus mengeluarkan uang.
Meskipun uang itu memang harus setara ya.
saya setuju mbak ustaz
Jangan mahal-mahal juga gitu.
Karena kalau terlalu mahal juga nanti kan akibatnya ya kita menjadi akan menjadi negara yang konsumtif ya.
Karena kan kenapa kita harus membayar pihak-pihak penyelenggara yang mereka menarik sangat besar gitu.
Ya, saya setuju.
Makanya harus ada solusi win-win itu.
Win-win solution itu harus dibuat dari pemerintah.
Kemudian menetapkan misalnya mana mana yang legal.
Dan kemudian dari legal itu.

Tapi juga ada sisi lain ya.
Teks pun sebenarnya tidak hilang kok gitu.
Kalau diatur secara betul dan kalau diukur secara betul.
Karena teks yang dikeluarkan oleh para pelanggan atau masyarakat itu akan kemudian diwujudkan kembali dalam bentuk layanan kepada masyarakat.
Ini dikenal dengan nama Yuso ya.
jadi apa yang kita bayarkan itu akan dikembalikan sebagai akses dan meskipun mungkin kita mengapa kapa

Meskipun mungkin aksesnya tidak langsung ke kita, tapi misalnya untuk akses untuk keseimbangan daerah-daerah di Indonesia Timur atau ke mana gitu.
Jadi menurut saya jangan mengandalkan murahnya saja ya. Saya setuju, tapi jangan juga terlalu mahal.
Tapi inilah juga peran dari Kominfo. Jadi Kominfo memang tugasnya bukan hanya memblokir ya gitu.
Jadi saya tidak hanya meminta Kominfo itu memblokir, tapi Kominfo menyediakan akses yang ideal bagi masyarakat.
Yang kemudian murah tapi aman bagi rakyat, tetapi legal. Itu yang paling penting.
Oke, setuju. Ada karya, ada harga begitu ya. Tapi kembali lagi kepada interaksi kita di internet.
Kalau mau apa namanya berinteraksi dalam internet harus hati-hati dengan data kita ya, walaupun berapa harganya begitu.
Bang Roy Suryo, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN.
Indonesia Connected membahas soal pembajakan di Indo XX1 ini.